Pada perayaan Imlek biasanya menjadi suatu momen warga Tionghoa untuk berkumpul bersama keluarga.
Makan bersama menjadi salah satu tradisi turun-temurun yang bisa mempererat tali persaudaraan.
Tak jarang, makanan yang disajikan pada saat Imlek mempunyai makna dan nilai-nilai luhur.
Salah satu makanan khas Tahun Baru Cina yang tidak boleh terlewatkan adalah misua.
Misua biasanya disajikan bersama dengan topping pelengkap seperti rumput laut dan telur ayam.
Proses pembuatan misua sebenarnya bisa direbus atau digoreng.
Namun pada resep tradisional, misua bisa disajikan bersama dengan kuatim ayam yang diracik dengan bumbu-bumbu herbal yang bermanfaat untuk kesehatan.
misua bisa disandakan seperti suatu permulaan yang baru
Jadi kayak telur kayak suatu kelahiran baru, tahun baru, untuk keberuntungan yang baru seperti itu.
Konon, bentuk misua yang panjang ini menjadi simbol umur yang panjang.
Pada perayaan Imlek, biasanya misoa disantap bersama keluarga di pagi hari.
Cara makannya unik karena misoa yang dijepit dengan sup.
Dan diangkat tinggi-tinggi, ini merepresentasikan keberkahan dan umur yang panjang.
Tidak hanya misua, ada satu lagi kuliner wajib yang dihidangkan saat perayaan Imlek, yaitu kue keranjang.
Kue yang satu ini berbahan dasar tepung ketan beras dan gula merah.
Walaupun bentuknya sederhana, proses pembuatan kue keranjang bisa memakan waktu seharian.
Di Surabaya, Jawa Timur, salah satu pengusaha kue keranjang mengaku sudah kebanjiran orderan sejak awal Januari.
Ia memprediksi orderan akan semakin meningkat satu minggu jelang Imlek.
Harga yang ditawarkan pun beragam sesuai dengan ukuran, mulai dari Rp28.000 hingga Rp30.000.
Ada peningkatan ya sedikit lah dari tahun kemarin.
Nanti ini ya masih kurang seminggu lagi, nanti ada peningkatan lagi dari.
Kemungkinan sampai dari 4.000 sampai 6.500.
Nanti ini akan meningkat lagi.
Biasanya kue keranjang dijadikan sesaji sembahyang saat Tahun Baru Cina.
Namun, kue keranjang juga dapat dibagikan kepada sanak saudara saat perayaan Imlek.
Kue keranjang menjadi salah satu kuliner wajib yang menemani perayaan Imlek. Nah,
Kue ini sendiri dipercaya menjadi sumber keberuntungan.
Teksturnya yang lengket seperti dodol.
Itu ya, ini dipercaya bisa mendatangkan kerekatan pada keluarga.
Ragam tradisi saat Imlek tentunya perlu dilestarikan.
Apalagi nilai dan budaya di dalamnya memiliki makna dan harapan-harapan baik bagi warga Tionghoa yang merayakan.